Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku tidak tahu siapa orang toksik yang dimaksud Luhut Binsar Panjaitan saat berpesan kepada Prabowo beberapa waktu lalu.
Gibran sendiri mengatakan dirinya berteman dengan siapa saja, termasuk di dalamnya mereka yang berseberangan dalam pilihan politik.
Gibran pun tak tahu menahu siapa orang toksik yang dimaksudkan oleh Luhut tersebut.
Namun dirinya berprasangka baik dengan tidak menerka siapa yang cocok dengan predikat orang toksik itu.